Calon Wakil Presiden nomor urut 3 yakni Mahfud MD resmi mundur di jabatan Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Lu lihat lu lihat Waktu Ali Bagir lawan ini nggak? Senior ya? Bagir jago sih. Timnas yang lawan Uzbek waktu itu yang ada Yesaya.
Sangat mudah terbakar menyala, hal ini sering kali dapat menimbulkan bencana besar.